Bang, di mana sih?
Gue di bank.
Kok mobil ditinggal di laundry?
Sekarang lo telepon dia.
Lo mau nganterin makanan buat dia makan siang.
Lo tanya tuh dia mau dimasakin apa?
Kok malah ini sih yang disuruh ngantar makanan?
Ini pasti ada apa-apanya kalau Muhid sampai ngebaikin si Rizal.
Kenapa sih lo gak mau kerja sama?
Bukannya ndak mau, Bang.
Kan Ratih udah bilang.
Ratih tuh takut.
Abang itu kan udah punya istri.
Nanti malah salah sangka lagi.
Tidak mau ah.
Lo sampai dilabrak.
Lo gak usah takut.
Bini gue gak akan tahu.
Lagian kalau bini gua tahu.
Lima.
ya makasih ya
ya makasih ya
Ratih takut berurusan sama suami orang.
Beda kalau abang duda.
Ratih kok belum kelihatan juga ya?
Kangen sama jamunya.
Kangen sama jamunya.
Atau sama orangnya, Mas?
Apa dia sakit ya?
kalau mas jano udah sakit ya
Udah kesemsem sama si Rati.
Ya wis, lamar ae.
Tin, sampean lihat Ratih.
Eta tukang jamu tea, Tin.
Iya tahu teing.
Tapi artinya apa?
Bahasa Sunda atuh.
Sampean itu orang Sunda atau orang mana?
Kok nggak tahu arti teing?
Katanya tadi nggak tahu.
Biasanya tuh Puput datangnya jam berapa?
Biasanya sih udah dateng, Mak.
Apa Mina telepon aja ya?
Nanti dikiranya lu ngarepin dia datang.
Khawatir Bu Puput sakit.
Udah biarin aja.
Beb denger sendiri kan.
Apa kata dokter Haris?
Kamu masih bisa hamil.
Kita masih bisa punya anak.
Aku tuh seneng banget dengernya tadi.
Berarti nanti kalau misalnya aku hamil.
Kita bakal punya dua anak, Beb.
Thank you, Rocker Galau.
Gua kok curiga ya sama Pak Muhyiddin.
Lu orang lagi berubah menjadi baik, lu curigain.
Gak ada angin, gak ada hujan.
Aduh.
gak baikan berantem terus

lu gak capek liat papa berantem terus sama pak muhyiddin
Gak capek lihat Papa berantem terus sama Pak Muhyiddin?
Kalau Pak Muhyiddin tuh punya niat jahat sama Papa.
Lu tuh terlalu parno.
Lo kepikiran bokap Nadia terus sih.
Kalau Papa sama Pak Muhyiddin udah baikan.
Gue doain lu gak balikan sama Nadia ya.
Ah, aku mau ke rumah Bu Aminah, Beb.
Beb istirahat dulu.
Nanti aku jemput.
Udah gitu nanti aku antar ke Bu Aminah.
Sekarang istirahat dulu ya.
Ya udah ya, tapi aku mau ngingetin Bu Aminah dulu deh kalau gitu.
Iya. Aku ke kantor dulu ya.
Ya udah, hati-hati ya, Beb.
Tuh kan udah jam 12.
Mungkin si Puput nggak datang kali.
Udah deh ya, gue pulang.
Wah, tuh HP lu.
Gue pengen dengar suaranya.
Waalaikumsalam Bu Aminah.
Soalnya saya habis jalan tadi sama Mas Aji.
Iya, nggak apa-apa, Ibu.
Bu Amina udah makan belum, Bu?
Buahnya masih ada, Bu.
Masih banyak di kulkas.
Di
masih banyak di kulkas

Bu, jangan lupa ya susunya diminum loh.
bagus kalau gitu

Bagus kalau gitu.
Nanti sore saya datang ke sana ya, Bu.
Saya tuh udah kangen sama dede bayinya.
Sore mau datang.
Eh, Rijal aja gak gitu-gitu amat sama lu.
Cocok lu berdua masih Puput sama gilanya.

Ya.
Belum tentu juga dia datang.
Mau pusing. Udah deh.
Mau dateng, Ma.
Abang jangan maksa.
Gue bukan maksa.
Ratih ini kan orang desa.
Bang. Rati takut.
Nah, kalau lu takut terus, bagaimana bisa maju?
di mana sih
di mana sih
di mana sih
di mana sih
Gue di bank.
Kok mobil ditinggal di laundry?
Bang.
rati yang muter dulu ya
gue satu lagi
gue satu lagi